Ya, lalu seperti apa kiprah para pemuda masa kini bagi lingkungan sekitar? Sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Seorang anak muda yang bekerja di sebuah platform startup digital yang berkonsentrasi pada penggalangan dana secara online.
Fikra, selamat siang.
Selamat siang, Mas Aldi.
Fikra, mungkin pertama-tama bisa dijelaskan kepada kami semua.
Sebetulnya apa yang menjadi latar belakang Fikra ini sebagai seorang anak muda membuat platform donasi kitabisa.com?
Oke, jadi Kitabisa itu kan platform galang dana.
Kita percaya di Indonesia orang-orang itu pada dasarnya emang udah baik.
Tapi perlu wadah supaya orang baiknya bisa saling berkolaborasi, saling bersinergi.
Nah, dengan Kitabisa, siapa saja ini sebenarnya bisa membuat penggalangan dana online.
Nah, jadi misalnya orang perlu, dia perlu minta tolong karena kondisi keluarganya sedang terkena musibah.
Dengan membuat penggalangan di kitabisa.com, dia dengan sangat mudah dan lebih nyaman bisa mengajak.
Teman-temannya nih untuk membantu dia.
Dan karena kepercayaan kita bahwa orang Indonesia itu baik, orang-orang saling menolong.
Nah, ini yang terjadi di kitabisa.com sekarang.
Banyak sekali orang-orang yang memulai penggalangan dana buat berbagai macam.
Jadi berawal dari mengetahui bahwa orang Indonesia pasti gemar menolong.
Platform kitabisa.com ini sesuai dengan background pendidikan yang dimiliki oleh Mas Fikra?
Background pendidikan, saya sendiri sebenarnya backgroundnya marketing.
Ya, marketing kemudian masuk ke e-commerce begitu?
Dan saya selalu percaya.
Kenapa ilmu marketing tuh tidak juga digunakan untuk mengajak ke hal-hal yang sifatnya hal baik?
Nggak cuma buat menjual sebuah produk, tapi juga membuat sebuah perubahan behavior.
Nah, itu yang membuat saya tertarik untuk membangun Kitabisa.
Kalau berbicara soal marketing atau pemasaran ini pasti ada bentuk profit yang diinginkan saat membuka platform digital kitabisa.com ini.
Bisa dijelaskan kepada kita.
Bagaimana profit yang bisa didapatkan saat membuat suatu platform digital yang sebetulnya konsepnya adalah mencari donasi?
Jadi kalau kita bisa itu.
Dasarnya itu kan menyediakan jasa.
Nah, atas penggunaan jasa tersebut.
Kami sebutnya biaya platform.
Apa kemudian yang membedakan kitabisa.com dengan platform-platform digital lainnya?
Yang sejenis, kalau kita lihat mungkin di luar ada beberapa platform digital yang menggalang dana juga sifatnya.
Apa yang membedakan kitabisa.com dengan platform sejenis yang ada saat ini?
Secara fungsi, secara fitur mungkin sama.
Tapi ya kami memang platform yang sangat Indonesia.
Jadi Kitabisa memang diperuntukkan untuk masyarakat Indonesia.
Karena itu misalnya cara pembayarannya pun disesuaikan dengan berbagai jenis bank transfer, kartu kredit.
Bahasanya bahasa Indonesia.
Dan juga skemanya juga lebih fleksibel menyesuaikan dengan masyarakat Indonesia.
Mungkin itu perbedaan utamanya.
Jadi tadi idenya memang untuk orang Indonesia yang tadi gemar menolong, ini diberikan ini platformnya, wadahnya.
Begitu yang sangat bisa mengakomodir orang Indonesia.
Kalau kita melihat tadi kitabisa.com juga saya sempat membuka ada beberapa selebritis atau artis yang ikut melakukan penggalangan dana di sana.
Apakah memang sasaran dari kitabisa.com ini sendiri adalah kalangan-kalangan tertentu selebritis atau masyarakat umum?
Bisa dijelaskan lebih detail lagi nih, Mas.
Pengguna kami, kami panggilnya #orangbaik.
Nah, orang baik ini juga bukan.
ini bukan label sebenarnya
Ini ajakan bahwa siapa pun boleh jadi baik.
Artis boleh jadi artis baik gitu kan.
Mas Aldi boleh menjadi news anchor baik.
Siapa pun bisa berbuat baik.
Nah, Kitabisa menjadi salah satu wadah untuk teman-teman menyalurkan kebaikannya itu.
Baik dengan menolong orang menggalang dana atau sesimpel ya berdonasi ke orang-orang yang sedang menggalang dana.
Kalau kita lihat juga di kitabisa.com ini, kalau buka website-nya kita bisa langsung lihat banyak sekali penggalangan-penggalangan dana yang dilakukan.
Mulai dari untuk mereka yang sakit.
Atau mereka yang kekurangan dana atau komunitas komunitas lain begitu yang butuh dana.
Bagaimana cara kitabisa.com ini kemudian menyeleksi mereka yang akan melakukan penggalangan dana atau funding?
Di kitabisa.com ini apa benar-benar semuanya saja bisa daftar, login, kemudian bisa langsung melakukan penggalangan dana atau harus ada kriteria-kriteria tertentu yang ditentukan oleh kitabisa.com?
Baik, jadi mudahnya sih ada 4 langkah nih.
Kalau Mas Aldi sekarang buka Kitabisa, bikin akun, langsung bisa nih bikin halaman galang dana.
Tetapi harus diverifikasi.
Identitasnya bener nggak Mas Aldi itu memang Mas Aldi.
gak sembarangan gitu ya
Sembarangan upload KTP, terus foto dengan tanda tangan dan pose tertentu gitu ya, dan nomor telepon, sosial media dan lain-lain.
Nah, yang kedua, di review kontennya.
Yang ketiga, social validation, karena jarang sekali kita bisa sebuah campaign kami sebutnya mendapat donasi kalau tidak didonasikan oleh teman-teman terdekatnya dulu.
Nah, yang keempat baru saat pencairan.
nah kalau pencairan ini tim kitabisa bisa mengklarifikasi
Kitabisa bisa mengklarifikasi lagi penggunaannya seperti apa.
Misalnya ada orang yang bilangnya sakit, nah dia bisa mengupload invoice dari rumah sakitnya sebagai dokumen pendukung.
Dan yang terakhir juga public governance.
Jadi siapa pun yang buka Kitabisa bisa melaporkan ketika melihat ada informasi yang mungkin kurang tepat, kurang sesuai.
Lima hal inilah kira-kira yang menjaga ekosistem kami.
Baik, berarti siapa pun bisa jadi orang baik kalau kata Kitabisa.
Itu semangat.
Di sini juga banyak sekali timnya teman-teman yang bergabung di kitabisa.com ini.
Kemudian bagaimana Mas Fikra sendiri ini mengumpulkan teman-teman yang memiliki niat yang sama.
Ini untuk menjadi orang baik, untuk memberikan sesuatu ke masyarakat, ke Indonesia.
Kemudian membuka platform kitabisa.com.
Sebenarnya kami melihat gini.
Yang pertama, kami mencoba menggabungkan di antara excitement teknologi.
Kan sekarang nih teman-teman kayaknya lagi, wah startup tuh keren ya gitu ya.
Tapi juga dengan idealisme bahwa yang tadi masyarakat Indonesia itu gemar tolong menolong, gotong royong.
Bisa nggak disinergikan dengan sebuah platform?
Nah, semangat inilah yang menjadi dasar ketika kita mengajak teman-teman untuk bergabung.
Baik sebagai tim gitu ya.
Total sudah berapa banyak teman-teman yang bergabung dalam tim kitabisa.com ini?
Di Kitabisa sendiri, kami sekarang tim ada sekitar 40 orang.
Ada di Jakarta dan teman-teman yang ngoding IT itu ada di Jogja.
Semuanya intinya adalah memiliki niat baik gitu.
Niat tulus untuk menjadi orang baik pastinya.
harapannya seperti itu
Kalau melihat dari tim ada 40.
Dari donasi atau penggalangan yang telah dilakukan.
Sebetulnya sudah berapa banyak yang dilakukan Kitabisa?
Com ini dan sudah berapa banyak orang-orang atau komunitas organisasi yang terbantu dengan adanya kitabisa.com?
Nah, ini teman-teman bisa buka di kitabisa.com-nya.
Kalau dari desktop tuh ada statistik counter yang selalu terupdate.
Nah, jadi sampai hari ini sih alhamdulillah.
Sudah ada sekitar 7 ribuan penggalangan dana yang berhasil di Kitabisa.
Mengumpulkan secara kolektif 160.
Dalam kurun waktu 3 tahun.
Dan ada sekitar 400 ribu orang baik tadi ya yang telah tergabung sebagai user Kitabisa. 400?
Ribu orang yang telah mendaftar sebagai user Kitabisa.
Kayak kalau Facebook mungkin ada 1 miliar penggunanya.
Kalau di Kitabisa ini komunitas orang baiknya ada 400 ribu.
Cukup banyak berarti.
Sudah ada 400 ribu orang baik.
Dan kalau berbicara soal penggalangan dananya sendiri.
Sebuah platform donasi yang menggalang dana masyarakat.
Tentunya juga harus memperoleh kepercayaan dari masyarakat itu sendiri.
Bagaimana kemudian kampanye dari kitabisa.com ini sendiri?
Agar orang-orang mau berdonasi.
Melalui platform Kitabisa.
Jadi titik tekannya kami mengedukasi yang sedang menggalang dana.
Bukan yang berdonasinya.
Karena Kitabisa sebenarnya tidak secara eksplisit bilang, ayo donasi ke Kitabisa.
Tetapi bagi orang misalnya Mas Aldi yang sedang menggalang dana.
Kami meng-empower mereka untuk.
Satu, bagaimana cara mengajak yang baik.
Dua, bagaimana cara mempertanggungjawabkan ketika dana sudah terkumpul.
Nah, dua hal ini sebenarnya yang kami fokuskan.
Supaya ekosistem ini bisa berjalan.
Karena ya cita-cita kami kan orang tuh bisa berbuat baik.
Jadi memang saat melakukan penggalangan dana di sana.
Seseorang juga harus bisa mempertanggungjawabkan.
Ibaratnya begitu. Baik.
Mas Fikra Ijaz, kita akan sambung lagi perbincangan kita ini.
Terkait dengan anak muda yang memberikan sumbangsih kepada negara.
Melalui kitabisa.com salah satunya.
Kita akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Kita lanjutkan obrolan kita dengan Chief Marketing Officer kitabisa.com,
Siapa saja yang terlibat dalam penggalangan dana ini?
Sangat beragam, Mas Aldi.
Jadi kalau dari sejarah Kitabisa.
Individu dan terutama ya, biasanya tuh orang tua yang punya anak dan anaknya punya kondisi medis.
Yang mungkin terlalu besar untuk mereka bisa tutup dengan biaya sendiri.
Mungkin asuransinya belum ada atau mungkin BPJS tidak mengcover, belum mengcover semuanya.
Jadi ini sebenarnya orang-orang yang paling sering menggunakan Kitabisa nih.
Mereka tadinya bingung cara meminta tolong gimana.
Akhirnya membuatlah sebuah halaman penggalang dana yang transparan sehingga ngajak teman-temannya untuk bantu lebih mudah.
Tetapi makin ke sini, makin berkembang lah dari mulai tadi yang Mas Aldi bilang ada artis-artis yang sekarang kalau ulang tahun ngebantu isu sosial.
Sampai hari ini yang mungkin juga lagi rame di media ketika Eyang Habibie.
Ada berapa campaign yang saat ini sedang dikampanyekan oleh Kitabisa?
Dalam satu waktu sekitar ada yang sedang berjalan itu dalam satu waktu bisa ada sekitar 5.000.
Yang sedang berjalan.
Baik, bagaimana bisa memanage 5.000 campaign itu semuanya bisa benar-benar ter-fully funded, semuanya bisa terpenuhi begitu? Memang tidak ada Ya. Galang dananya.
Memang tidak ada jaminan, Mas, dari Kitabisa bahwa kalau menggalang dana Kitabisa pasti terdanai.
Karena faktor terbesar adalah bagaimana pihak yang sedang menggalang dana ini aktif dalam Mengkampanyekan.
Dan itulah kenapa ada Kitabisa memberikan best practice dan bantuan bagi teman-teman ini gimana caranya nih menggunakan sosial media supaya teman-teman lain bisa ikut membantu.
Gimana caranya menulis cerita dan visual yang jelas dan membuat orang tergerak untuk membantu.
Berarti itu menjadi tantangan tersendiri bagaimana si penggalang dana bisa mengkampanyekan campaign mereka agar bisa menggalang dana.
Apalagi tantangan-tantangan terbesar yang dihadapi oleh kitabisa.com.
memang niatnya sangat mulia sekali
Apa tantangan yang bisa diceritakan kepada kami?
Mungkin yang paling besar memang adalah mengedukasi ya.
Mengedukasi masyarakat baik dari dua sisi.
Tadi pihak-pihak yang menggalang dana, karena masih banyak juga orang yang mengira Kitabisa itu lembaga yang punya uang banyak.
Sehingga dia cuma masukin proposal tapi nggak ngapa-ngapain gitu kan.
Nah, itu yang kami juga harus terus mengedukasi bahwa Kitabisa bukan lembaga dengan uang yang banyak.
Kami adalah wadah teknologi.
Untuk membuat proses meminta tolong menjadi lebih nyaman, aman, transparan.
Itu kuncinya sebenarnya.
Yang paling besar PR-nya di situ.
Nah, yang kedua tentunya setelah misalnya kampanye-kampanye yang mendapat donasi besar.
Nah, PR kami juga untuk memonitor dan menjaga agar penggunaannya aman.
Nah, salah satunya dengan meminta pihak yang menggalang dana untuk memposting update di halamannya.
Nah, itu juga menjadi PR tersendiri gitu.
Karena kita harus menjaga relasinya.
Memastikan bahwa dana-dana yang apa namanya telah digunakan dilaporkan dengan baiklah dalam format update. Dengan baik.
Dan juga ada auditnya mungkin nanti ya dari tim Kitabisa sendiri ya.
Bukan dari tim Kitabisa sendiri.
Biasanya kami bermitra sama teman-teman media, sama teman-teman lembaga.
Agar tidak ada penyelewengan atau penyalahgunaan dari dana.
Untuk mencegah hal-hal seperti itu.
Kalau kita mengangkat tema nasional Sumpah Pemuda saat ini.
Kita tidak sama, kita kerjasama mungkin bisa ditambahkan kita bisa.
Terus lalu bagaimana Fikra sendiri ini melihat bahwa platform yang saat ini Anda kerjakan ini bisa menjadi wadah Anda untuk mengembangkan diri?
Apa yang sebetulnya ingin Anda kembangkan nanti ke depannya?
Kita merujuk ke Sumpah Pemuda yang saat ini sedang kita rayakan.
Saya rasa berkaitan juga dengan momentum Sumpah Pemuda ya.
Anak muda zaman sekarang ini udah proaktif untuk bergerak dan berbuat.
Dan tidak pandang bulu latar belakangnya apa.
Karena di Kitabisa kelihatan sekali donaturnya misalnya yang menolong itu tidak lihat latar belakang.
Misalnya kemarin ada pembangunan masjid.
Tapi yang donasi beragam sekali.
Ada orang Buddha, ada orang Katolik.
Ini jadi dan ini juga lintas suku.
Karena donasi dari mulai Aceh, Pulau Jawa, sampai pun di Indonesia Timur, Papua, NTT, semua bisa berpartisipasi.
Dan ini kan sebenarnya semangat Sumpah Pemuda ya.
Kebersatuan di tengah keberagaman.
Jadi ya harapan kami di Kitabisa ini menjadi salah satu platform untuk menjadi percontohan Indonesia kecil lah.
Bahwa dalam semangat kebaikan dan semangat berkarya, keberagaman dan yang bersatu itulah yang menjadi kekuatan Indonesia.
Bertumpah darah satu, tanah air Indonesia, kemudian berbangsa satu, bangsa Indonesia.
Kemudian bagaimana mengimplementasikan ketiga poin ini, nilai ini ke dalam tim Kitabisa?
Dan apa sebetulnya makna Sumpah Pemuda ini bagi Fikra dan juga Kitabisa ke depannya untuk mengembangkan bisnis yang lebih memiliki sumbangsih lebih besar lagi kepada negara?
Ya, ini relevan banget apalagi di era sekarang gitu ya.
Diversity itu kan justru dilihat sebagai kekuatan.
Kalau di company-company besar, kalau kita mengacu ke Silicon Valley gitu ya.
Justru startup di sana sangat melihat diversity sebagai kekuatan mereka.
Jadi kami pun juga mencoba di Kitabisa.
Untuk mempromoting tadi.
Diversity itu tidak mesti diversity latar belakang saja.
Tapi keberagaman ide, keberagaman pendapat itu diakomodir.
Dan ini yang harusnya menjadi kekuatan ketika tidak dikonflikkan.
Nah, itu yang sedang kami ingin semangatnya digerakkan lah di tim Kitabisa.
Bahwa berbeda itu biasa.
Selama tujuannya satu yang untuk mengembangkan ya bangsa Indonesia dan masyarakat.
Tidak sama, kita kerjasama.
Fikra Ijaz, terima kasih atas waktunya.
Dan semoga nantinya makin banyak pemuda-pemuda Indonesia yang memiliki niat yang sama.
Memberikan sesuatu kepada bangsa, memberikan sumbangsi kepada negara.
Soekarno pernah bilang, beri aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya.
Kemudian beri aku satu orang pemuda maka akan kuguncangkan dunia.
Semoga ini benar-benar pemuda-pemuda Indonesia di momentum Sumpah Pemuda ini bisa mengguncangkan dunia.
Terima kasih, Mas Aldi.